Rafa, jangan cari ribut sama mereka. Lagian, semua omongan mereka tuh bener juga kok. Omongan yang mana, Ton? Fa, mereka bener.
Aku nggak pantas lagi jadi keluarga Ardian.
Ternyata itu nggak ada gunanya sama sekali.
Cuman bisa nyusahin kalian semuanya.
Bener kata Nel juga.
Mungkin aku lebih baik mati daripada muncul di hadapan kalian.

Ini semuanya nggak benar, Ton.
Apa lu gak mikir?
Kebahagiaan gue, Eyang, Candy, semuanya deh.
Waktu kita tahu kalau lo tuh ternyata selamat.
Lo memang belum bisa jalan, Ton.
Tapi bukan berarti lu tuh nggak berguna.
Dengan adanya lo aja, ini sesuatu yang istimewa.
Lu bahagiain kita semuanya.
Kita kan saudara kembar.
kita kan saudara gembar
Pernah bilang.
Lu juga tahu saat-saat gue jujur.
Jemputan kita udah datang.
Tadinya aku sempat takut.
jangan jalan jalan aku
Gue udah gak marah kok sama semuanya.
Bagi gue, semua kekecewaan gue.
Itu nggak ada artinya dibanding gue ketemu sama lo sekarang.
Kok kamarnya kosong sih?
Yaudah deh, Mama ke toilet duluan.
Oh, iya.
Yaudah, Ma.
Ken, jangan-jangan si Alva udah pulang lagi.

Yaudah deh.
Aku coba tanya suster dulu ya.
kamu tunggu sini aja ya
Tunggu sini lo.
Positif, Pak Ferdinand.
Kanker paru-paru.
Kanker paru-paru, Dok.
Kanker Bapak sudah di stadium akhir.

Nan.
Kok kayak muka dokternya serius banget sih?
Om Ferdinand mukanya juga sedih.
Ferdinand sakit parah.
Eh, Candy, kamu tuh dari mana aja sih, Ken?
Kita tuh nyari-nyariin kamu, tau gak sih?
Eh, ya ampun, aku tuh juga nyariin kamu.
Habis Alva dari tadi tuh nggak muncul-muncul.
Ya iyalah, gimana nggak muncul?
Orang Alva udah pulang juga.
Yah, sia-sia dong kita ke sini.
Ya udah, anggap aja kita jalan-jalan ya.
Jalan-jalan kok ke rumah sakit sih.
Tadi aku tuh ketemu sama papa kamu loh.
Ngapain Papa di sini?
Kamu ketemu Om Ferdinand kan?
Iya, sebenarnya sih bukan ketemu.
Tadi aku tuh ngeliat Om Ferdinand.
ya dia lagi ada di ruang
Ada di ruangan dokter.
Eh, tapi kalau dilihat-lihat sih, kayaknya Om Ferdinand tuh sakit parah loh.
Emangnya kamu ngomong sendiri sama dokternya?
Aku tuh tadi ngeliat orang mukanya Om Ferdinand tuh sedih banget.
Terus dokternya juga serius banget.
Masa nggak ada apa-apa sih?
Alah, sakit parah.
Penyakit aja ogah deket-deket papa.
Udah deh, Ken, kamu tuh nggak usah sok tahu makanya.
Kamu tuh mau bukti?
Ya udah, mendingan sekarang aku anterin aja ke ruang dokter yang tadi aku lewatin.
Ter, Candy benar, kita harus lihat kondisi papa kamu.
Satu nih.
Mana nggak ada kan?
Aduh, sakit.
Taunya sih, aduh sakit.
Gak ada, Candy, gak ada mana-mana, gak ada kan?
Ah, kamu salah ruangan kali, Ken.
Ya ampun, aku tuh yakin banget kalau ini tuh ruangannya.
Kamu tuh sok tahu sih, orang gak ada siapa-siapa juga.
Eh, dokter aja nggak ada, suster nggak ada.
Aneh ya, kok cepet banget sih ngilangnya?
Kamu tuh Ken yang salah lihat.
Itu pasti bukan papa, itu pasti orang lain.
Yang berobat ke sini cuma papa, Pa.
Yaudah, yaudah, yaudah, kita pulang aja yuk.
Mungkin kamu salah lihat, sayang.
Ya, mudah-mudahan aja emang bukan papa yang lagi sakit.
Hah? Ya apa lah, kan aku nggak pakai kursi roda.
Iya, bisa aku pangling sih. Kalian berdua tuh mirip banget.
Eh iya ya, aku tuh juga baru keluar dari rumah sakit.
Ngeliat kamu udah keluar dari rumah sakit.
Eh, kamu udah sehat?
Oh, ada apa, Fa? Kok datang sini?
Aku ada perlu.
Sama kamu.
Ini semuanya tentang Antoni.
Makasih ya, Ken. Pasti Antoni seneng banget.
Mah, ini tuh bukan Antoni.
Ini Alfa, saudara kembar Antoni.
Oh, aduh maaf, Tante nggak tahu. Maafin ya.
Gak apa-apa, Tante.
Tumben kamu ke sini, mau nginep lagi ya?
Ya udah Tante, aku nggak bisa lama-lama, soalnya aku ada janji.
Udah, aku duluan ya.
yaudah janji ya
Hati-hati ya.
Ini loh, sebenarnya aku pindah satu hal sama kamu.
Udah lama sih sebenarnya aku tuh pengen nanyain sama kamu.
Cuman ya sejak aku tahu kamu kembarannya Antoni, aku tuh bingung terus.
Ada sesuatu yang selalu buat aku bingung.

Sejak aku ketemu sama kamu, aku tuh selalu bingung.
Ya aku yakin emang sebelum ketemu sama kamu, kita tuh gak pernah kenal satu sama lain.
Tapi kenapa ya? Aku tuh ngerasa aku tuh udah kenal lama banget sama kamu.
ya ya banyak banget
Ya, ya banyak banget. Contohnya.
Misalnya aku ngobrol sama kamu, bercanda sama kamu, jalan-jalan bareng sama kamu.
Dan cara kamu ngomong sama aku tuh seakan-akan kamu tuh juga udah lama kenal sama aku.
Iya, apalagi kan banyak kenyataan yang udah ngebuktiin kalau kamu tuh tahu banyak tentang aku.
Tahu tentang kamu?
Contohnya kamu tuh tahu soal mawar candy yang manis.
Dan kamu tuh ngenamainnya.
Aku tahu. Aku tahu. Ini kan mawar Candy yang manis.
Kamu tolong kasih tahu aku dong.
Apa emang sebenarnya kita tuh udah pernah kenal satu sama lain?
Oh ya, aku punya sesuatu buat kamu. Nih. Ken. Sebenarnya

Sampai jumpa.
Sampai jumpa.